Inilah bus Trans Metro Deli, angkutan massal baru yang hadir di Kota Medan.
Kemudian tersedia juga 2 kursi bagi penderita difabel.
Di tempat yang disediakan ini, tentu saja kita tidak dapat beraktivitas dengan tidak baik.
Karena di setiap sudut dari ruangan bus ini tersedia kamera yang terkoneksi ke kantor pusat maupun ke operator dari bus ini.
Kita juga tidak diperbolehkan makan dan minum di tempat ini.
Karena aturan yang ada tidak memperbolehkan penumpang makan dan minum di tempat yang akan digunakan untuk melayani tiga koridor yang ada di Kota Medan.
Penumpang harus membayar non-tunai dengan menempelkan kartu.
Uang elektronik karena bus tidak melayani pembayaran tunai.
Armada Transmetro Deli merupakan bantuan Kementerian Perhubungan untuk melayani masyarakat di Kota Medan.
Transmetro Deli menggunakan dua jenis bus, yakni besar dan sedang dengan tipe low entry.
Bus ini dilengkapi pendingin udara dan kursi prioritas serta area untuk penumpang disabilitas atau pengguna kursi roda.
Setiap penumpang juga diwajibkan membersihkan tangan dengan hand sanitizer yang disediakan, ditambah kewajiban menggunakan masker.
Saat ini tersedia 39 unit kendaraan, 35 bus yang beroperasi dan 4 bus sebagai cadangan.
Di awal tahun 2021, 5 koridor akan dilayani 72 unit bus.
Yang pertama, hari ini kita akan beroperasi 3 koridor.
Koridor yang kita operasikan adalah Terminal Amplas Lapangan Merdeka.
Itu koridor 2, Pak.
Baru koridor 4 Tuntungan Lapangan Merdeka.
Koridor 5 Tembung Lapangan Merdeka.
Program Buy the Service atau BTS ini telah hadir di 5 kota besar.
Yakni Palembang, Solo, Denpasar, Yogyakarta, dan Medan.
Program BTS didukung manajemen pengelola yang melaksanakan monitoring dan evaluasi.
Menggunakan sistem operasional kendaraan.
Sistem operasional kendaraan meliputi sistem operasional,
Pemeliharaan, pengelolaan keuangan,
Sistem sumber manusia yang didukung dengan digitalisasi secara real time.
Sehingga diharapkan menuju pelayanan angkutan umum yang lebih profesional.
Jadi ini tidak, jadi kita dibayar itu per kilometer.
Yang artinya ada tidak ada penumpang, kita jalan terus.
Jadi perjalanannya itu sudah tertentu jamnya.
Itu perbedaan.
Ya, termasuk sistem pembayarannya ini e-money.
Meski puluhan armada Transmetro Deli sudah beroperasi,
Halte pemberhentian bus belum tersedia dengan baik.
Bahkan sejumlah halte dalam kondisi memprihatinkan.
Untuk mempermudah melihat rute, jadwal kedatangan dan keberangkatan,
Penumpang dapat menggunakan aplikasi Teman Bus.
Bagi yang ingin menikmati angkutan massal ini,
Dapat mencobanya karena dari mulai dioperasikan hingga akhir Desember.
Masih gratis bagi penggunanya.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.